Gue juga gak tahu sejak kapan, tapi yang jelas perasaan ini muncul gitu aja.
Tapi kayaknya gue tahu deh sejak kapan lo sayang sama gue.
Sejak gue punya bukti rekaman kejahatan lo sama Bella, iya kan?
Makanya lo jangan maksa deh.
Gue pikir dia udah mulai jatuh cinta sama gue.
Lan, gue sendiri aja gak tahu dia dapat info dari mana.
Dan gue sama sekali gak pernah bilang kalau kita udah putus.
Nadine itu cuma gue anggap temen.
Karena lo yang paling berarti buat gue.
Lo gak gampang untuk percaya sama gue.
Tapi yang jelas, Lan.
Gue udah jelasin semuanya ke lo.
Sekarang terserah sama lo, lo mau percaya sama gue atau enggak.
Gue gak akan paksa lo.
Mau lo tuh apa sih?
Tiap hari gangguin gue, terus sekarang ngikutin gue.
Loh, kan tadi gue udah bilang.
Kalau gue tuh pengen jalan bareng sama lo.
Lo.
gue mau ke rumah sakit
Gue mau ke rumah sakit.
Mau jenguk bokapnya Wulan.
Sama dong kalau gitu.
Jadi kita bareng aja ya.
Lo gak usah sok baik sama gue.
Lo ini kenapa sih?
Gue bukannya sok baik sama lo.
Tapi gue emang mau nunjukin perhatian baik gue ke lo.
Karena gue pengen deket sama lo.
Gue gak mau.
gue gak pengen deket sama orang kayak lo
Kayaknya dia mulai luluh nih sama gue.
Sejak kapan ya?
Gue juga gak tahu sejak kapan, tapi yang jelas perasaan ini muncul gitu aja.
Tapi kayaknya gue tau deh sejak kapan lo sayang sama gue.
Sejak gue punya bukti rekaman kejahatan lo sama Bella, iya kan?
Makanya lo jangan maksa deh.
Rese tuh Yasmin.
Gue pikir dia udah mulai jatuh cinta sama gue.
Tapi ternyata enggak.
Ya, makasih ya, Mbak.
Karma kan nih buat lo. Dulu tuh lo sering banget patahin hati cowok.
Dan sekarang dibales kan?
Lo yang dipatahin hatinya sama Roman.
Lo liat gak sih temen lo tuh lagi nangis, hah?
Bisa gak sih lo hibur kayak atau apa?
Bukan ceramain gue kayak gini.
Udah, mendingan lo lupain aja si Roman.
Jelas-jelas si Roman juga udah punya pacar.
Gue gak akan pernah move on dari Roman.
Roman udah bikin gue patah hati.
Terus lo mau gimana, Din?
Lo kan gak bisa maksa mereka putus.
Kalau itu satu-satunya cara, why not?
Lo jangan gokil deh.
Main api tuh bisa bikin lo terbakar.
Dan kalau udah kebakaran,
Yang susah tuh siapa, Nat?
Sekarang aja gue udah kebakar kok.
Jadi buat apa lagi?
Buat apa lagi gue nunggu, hah?
Udah terserah lo deh, Nat.
Kok lo pergi sih ninggalin gue?
Siapa yang pantas berada di sisi Roman?
Gue masih bingung ya.
Kan biasanya gak gampang gue yakinin.
Kan lu tuh.
Kalau marah ngambeknya lama banget.
Terus galak, terus juga ngancem putus segala.
Soalnya gue lagi belajar.
Gue belajar dari yang udah-udah.
Ya pokoknya sekarang gue mau.
Lebih percaya sama lo.
Pacaran sehat sama lo.
Alhamdulillah, alhamdulillah ya Allah.
Akhirnya engkau telah memberikan hidayah pada Wulandari.
Terima kasih Allah, terima kasih.
Ih, apaan sih?
Berlebihan banget, gak segitunya juga kali.
Gue seneng lo berubah kayak gini.
Kalau lo beneran macem-macem.
Sama si Nadine Nadine itu.
Lihat aja nanti.
Gak usah ketawa.
Ntar dulu dong.
Cintaku bukan sekedar janji.
Ini adalah ikrar sampai mati.
Menjauh tak mampu kutepati.
Apalagi untuk mengkhianati.
Cintaku tumbuh dengan harap.
Harap untuk selalu bersama denganmu.
Dalam raga yang menjadi satu.